Well, itu dia tadi keseruan dari warganet yang mengunggah foto-foto dan juga videonya ke Instagram kami dan Twitter kami.
Ada 5 orang pemenang.
Ini salah satunya adalah Rumiko Rivando yang tadi saya sebut jauh sekali dari Atambua, Nusa Tenggara Timur.
Dan langsung saja sudah terhubung dengan Miko via Skype.
Selamat malam Pak Miko.
Pak Miko, ceritain boleh kepada kami keseruan 17-an di Atambua seperti apa nih?
Wah, di Atambua seperti sama daerah lainnya.
Jadi kalau Desember itu sebelum 17 Agustus ada festival karnaval.
Bu. Gimana tuh karnavalnya?
Kalau yang diunggah tadi yang gapura itu gapura Merah.
Jadi kami dari Pemuda Berafu mengadakan membuat hiasan gapura.
Jadi temanya tentang keberagaman.
Kelurahan Berafu ini memang.
Beragam suku, beragam agama, beragam etnis.
Jadi kami mengambil tema itu.
Bisa dilihat di situ.
Jadi ada gambar-gambar pahlawan kita, Soekarno Hatta.
Pokoknya tentang keberagaman.
Ketika membuat gapura dan juga beberapa tambahan atribut begitu untuk menghias gapura.
Ada berapa orang yang kontribusi, Pak Rumiko?
Karena kami sampai malam.
Sekitar 10-an pemuda yang ikut dalam kontribusi pembuatan gapura ini, Bu.
Kalau di Atambua, ini kan malam minggu ya, bertepatan dengan perayaan kemerdekaan Republik Indonesia.
Malam ini ada acara nggak sih, Pak Miko?
Di sana mungkin ada pertunjukan musik.
Atau pertunjukan seni di sana?
Nah, kebetulan dari etnis Jawa.
Paguyuban Sidomukti ini mengadakan orkes malam ini.
Jadi di tempat Jawa sana, daerah Jawa situ apa?
Lokasi Jawa dia mengadakan festival musik itu, Bu.
Ada seni budaya Sidomukti, etnis Jawa.
Justru yang didengar musik etnik Jawa.
Karena di Atambua ini.
suku jawa ada
Suku Padang ada.
Suku Bugis ada.
Beragam di sini, Bu.
Tidak hanya penduduk asli di sini.
Oke, menarik sekali.
Pak Miko, terakhir mungkin bisa memberikan pesan-pesan selamat ulang tahun untuk Republik Indonesia kepada para penonton viral.
Yang pasti Anda juga salah satu penonton viral yang beruntung malam ini ya.
Silakan pesannya, Pak Rumiko.
Saya hanya mengucapkan Dirgahayu Republik Indonesia.
Semoga rakyatnya semakin sejahtera.
Pemimpinnya semakin adil.
Semakin maju Indonesia.
Sesuai dengan temanya tahun ini SDM unggul ya.
Semoga manusianya juga semakin maju.
Baik, terima kasih banyak Pak Rumiko atas kontribusinya ikut di kompetisi viral malam hari ini.
dan itu dia tadi
Tadi.
Rumiko, salah satu pemenang video dan juga foto kreatif perayaan HUT Kemerdekaan Republik Indonesia ke-74.
Dan untuk 4 pemenang lainnya nanti akan langsung dihubungi oleh.
Tim sosial media CNN Indonesia.